Nelayan di Banyuwangi, Jawa Timur berhasil mencatat rekor baru menyelam estafet terlama di dalam laut.
Setelah melakukan penyelaman selama 28 jam.
Pemecahan rekor ini sekaligus mengakhiri gelaran Banyuwangi Underwater Festival yang berlangsung selama 2 hari.
Detik-detik proses pemecahan rekor baru menyelam estafet terlama akan berakhir setelah penyelam menyiapkan diri dan masuk ke dalam air.
Belasan penyelam pendamping yang merupakan para mahasiswa juga langsung melakukan penyelaman serupa.
Selain melakukan observasi dinamika kehidupan bawah laut,
Para penyelam yang diberi waktu masing-masing 30 menit ini melakukan pencatatan dan pendataan terhadap temuan baru di dasar laut.
Aksi menyelam di dasar laut dengan jumlah peserta terbanyak dan waktu terlama ini berakhir.
Saat para penyelam menyelesaikan waktu penyelaman selama 28 jam tanpa henti.
Pemecahan rekor menyelam secara estafet selama 28 jam.
Akan langsung didaftarkan ke Museum Rekor Indonesia atau MURI.
Peserta menurunkan bendera merah putih yang dikibarkan di dasar laut sejak Sabtu pagi.
Sebagai tanda berakhirnya gelaran Banyuwangi Underwater Festival.
Selama proses pemecahan rekor ini, para peserta tidak menemukan kendala.
Sementara hasil pengamatan dan observasi bawah laut akan diberikan kepada Universitas Brawijaya Malang.
Sebagai bahan penelitian ilmu kelautan.
Sangat ditantang dengan angin yang hampir habis.
Jadi saya turun tadi itu sangat.

Tapi saya bersyukur, saya juga merasa senang sebagai peserta terakhir.
Bisa menurunkan bendera yang ada, yang kemarin kita kibarkan.
Dan alhamdulillah semuanya berjalan dengan lancar.
Yang paling kita canangkan di sini, kita membuktikan bahwasannya.
Nelayan yang selama ini hanya bisa menangkap ikan, mengejar ikan.
Ternyata mereka
Bisa memelihara ikan.
Banyuwangi Underwater Festival merupakan inisiatif para nelayan di Pantai Bangsring, Banyuwangi.
Untuk menjaga keberlangsungan ekosistem laut.